Saudara, seorang ibu rumah tangga tewas dibunuh keponakannya sendiri di rumahnya di Cikajang, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Sempat kabur, pelaku kini ditangkap polisi dan terancam pasal berlapis.
Pelaku yang merupakan keponakan korban ditangkap di Kalimantan setelah 2 minggu buron.
Hasil pemeriksaan polisi, pelaku tega menghabisi nyawa tantenya karena sakit hati dan ingin mengambil sepeda motor korban.
Pelaku bahkan turut menganiaya anak korban.